Sempat memecahkan meja karena menolak hasil rekapitulasi penghitungan suara DPD Kabupaten Pidie.
Calon DPD kini bersujud syukur.
Hasil penghitungan suara ulang di 16 kecamatan di Pidie membuatnya mendapat kursi keempat DPD RI perwakilan Aceh.
Sempat menggulingkan meja, tak terima hasil rekapitulasi.
Kini puluhan pendukung dan simpatisan Azhari Cage, calon DPD RI, berbaris sambil melantunkan salawat.
Mereka menyambut Azari saat keluar dari ruang sidang pleno rekapitulasi penghitungan perolehan suara pemilu.
Tahun 2024 tingkat provinsi di Gedung Asrama Haji Banda Aceh, Rabu dini hari.
Komisi Independen Pemilihan Provinsi Aceh telah menetapkan hasil perbaikan rekapitulasi penghitungan suara DPD RI.
Dari 16 kecamatan di Kabupaten Pidi.
Terbukti satu calon DPD mendapatkan penggelembungan suara yang merugikan calon DPD lain.
Jadi saya memperoleh.
Suara 159.000. 150.900.
Artinya ada penambahan, memang tidak signifikan di Pidie.
Tetapi terjadi penggelembungan terhadap nomor 27 yang berhasil kami bongkar sehingga dari 119.000 menjadi
Suara dikembalikan lari ke Haji Umar.
Bawaslu menilai ketidaksiapan KPU Kota Sorong menjadi hambatan pleno rekapitulasi suara tingkat Provinsi Papua Barat Daya.
Ketidakcocokan data hasil pleno KPU Kota kembali menghambat proses penghitungan suara tingkat provinsi.
Berdasarkan jadwal, seharusnya pelaksanaan pleno Kota Sorong sudah selesai dilakukan.
Namun hingga kini masih bermasalah.
Bawaslu merekomendasikan KPU Kota Sorong membuka dokumen C hasil pada Distrik Sorong Barat untuk kecocokan data. Oke, silakan kepada Desi.
Membacakan saja hasil PPWP atau presiden dan wakil presiden itu dijalankan sesuai dengan data yang terbarukan.
Yang sudah diperbarui dan sudah difotokopi yang sudah dibagikan kepada semua peserta pemilu maupun Bawaslu.
Sampaikan agar ini berjalan, yang dokumen lainnya terkait salinan hasil untuk jenis pemilihan lainnya itu dapat dijalankan fotokopi atau penggadaan di luar sana.
Ada waktu untuk itu, selesai dari PPWP itu bisa dilanjutkan sehingga waktu yang ada ini bisa terpakai atau bisa digunakan untuk ada.